Mulai di hari Rabu, tanggal 15. Hari Rabu dini hari tanggal 15 bulan April 2020 ini selama 14 hari.
Setelah 14 hari nanti kita evaluasi apakah diteruskan atau dikurangi intensitasnya.
Oleh karena itu, kami sudah berkomitmen selama PSBB 14 hari ini, tes masif sebagai metode pelacakan persebaran virus akan kami maksimalkan.
Per hari ini sudah 70.000 tes masif dilakukan di Jawa Barat dan akan kami teruskan sampai target 100.000 dan seterusnya sampai target 300.000. Yang menarik dari PSBB di 5 wilayah, ada dua yang sifatnya kabupaten. Maka kabupaten ini berbeda dengan DKI atau Kota Bogor, Kota Depok.
Kota seperti contohnya DKI Jakarta. Oleh karena itu, Kabupaten Bogor dan Kabupaten Bekasi memutuskan PSBB-nya terbagi dua.
Di zona merah, kecamatan-kecamatan tertentu PSBB-nya maksimal, di non zona merah PSBB-nya akan menyesuaikan antara minimal sampai kelas menengah, kira-kira begitu.
Khusus untuk Kota Depok, Kota Bekasi, dan Kota Bogor.
Bogor akan melaksanakan istilahnya PSBB maksimal.
PSBB maksimal ini salah satunya akan memulai menutup akses ke wilayah-wilayah sekitar di hari Rabu.
Kemudian juga akan membatasi kegiatan-kegiatan perkantoran, kegiatan-kegiatan komersial.
Kepada mereka yang terdampak oleh COVID, kami kelompokkan ke dalam dua.
Golongan.
Golongan pertama adalah golongan yang terdata oleh pemerintah.
DT ya. DTK.
Jadi ada kelompok pertama yang tersurvei namanya DTKS.
Nah, yang DTKS ini mayoritas akan dibantu oleh APBN melalui kementerian-kementeriannya.
Kemudian ada kelompok dua yang namanya non DTKS.
Yaitu mereka-mereka yang rawan miskin baru yang sebelumnya tidak masuk daftar bantuan.
Nah, di non DTKS ini yang rawan miskin baru terbagi dua juga, yang ber-KTP 5 wilayah dan perantau.
Jadi kepada para perantau di wilayah 5 ini, jangan khawatir, Anda tetap akan juga dibantu oleh pemerintah Jawa Barat dan pemerintah 5 wilayah ini.
Anda akan dipersamakan haknya, selama Anda memang berhak dan butuh bantuan, kami akan bantu.
Jadi saya ulangi, hari ini RT RW sedang melakukan pendataan, maka DTKS yang ada datanya dibantu, yang tidak masuk juga dibantu walaupun ber-KTP atau tidak ber-KTP wilayah tersebut.
Selama de facto memang bekerja ngekos atau bekerja di situ.
Bantuan terhadap Bodebek ini pintunya ada 7.
Pertama, mereka akan dibantu oleh PKH, ini yang sudah rutin.
Kedua, mereka yang akan dibantu oleh kartu sembako atau pangan non tunai, ini sudah rutin.
Ketiga, mereka akan dibantu oleh kartu prakerja untuk pengangguran dan yang kena PHK.
Keempat, mereka akan dibantu oleh Presiden lewat bansosnya 600.000 kali 3 bulan. Kelima, kalau di kabupaten mereka akan dibantu pertama.
Kali oleh dana desa sekitar 20.
Dari 30 sampai 30% dana desa akan dipergunakan untuk membantu.
Miskin baru karena COVID di desa. Yang keenam, baru.
Dari provinsi yang 500 ribu kali 4 bulan, itu sudah.
Siap. Dan yang ketujuh, kalau
Masih kurang akan diberikan oleh dana sosial dari kota kabupaten di 5 wilayah.
Jadi para RT RW saya himbau untuk segera melakukan kajian ulang.
Mensurvei ulang, jangan sampai ada perantau karena alasan tidak ber-KTP di sana.
Tidak dihitung sebagai yang dibantu.
Selama ekonominya memang susah dan perlu bantuan, itu perlu kita bantu.
Tidak boleh ada orang warga Indonesia yang kelaparan di tanah Jawa Barat.
Siapa pun itu insya Allah kami bantu.
Bantuan itu datangnya bervariasi waktunya.
Bantuan dari provinsi insya Allah di hari Rabu Kamis pada saat diberlakukan PSBB.
Bantuan sembako, logistik, dan tunai sudah bisa dikirimkan di daerah Bodebek.
Menyusul seminggu kemudian.
Menurut laporan bantuan dari pemerintah pusat.
Kira-kira begitu, itu juga akan didistribusikan.
Terakhir, dari sisi bantuan.
Jawa Barat akan menghadirkan gerakan nasi bungkus.
Atau disingkat Gasibu, ya, Gerakan Nasi Bungkus Gasibu.
Gerakan nasi bungkus ini adalah jika bantuan sosial yang jumlahnya 7.
Masih ada yang terlewat, ada orang-orang lapar di jalan, di RW-RW.
Minimal perutnya tidak kosong, akan ada dapur umum di kelurahan-kelurahan di 5 wilayah.
Yang akan membagikan nasi bungkus kepada mereka yang kelaparan.
Kami mohon di sinilah sila ketiga persatuan Indonesia kita harapkan.
Maka kepada mereka yang mampu menyumbang.

Silahkan koordinasikan dengan RW masing-masing.
Untuk membantu kesetiakawanan sosial kepada mereka yang mungkin tidak termasuk.
Atau terlewat oleh bantuan formal dari pemerintah.
Jadi di Jawa Barat insya Allah dijamin.
Tidak ada mereka yang berkesusahan yang tidak dibantu oleh bantuan pemerintah.
Oleh karena itu, kami sudah perintahkan.
Semua RW di Jawa Barat, khususnya di wilayah PSBB ini.
Untuk mendeklarasikan sebagai RW siaga.
RW siaga yang melaporkan mereka yang perlu dibantu.
RW siaga yang melaporkan jika ada kedatangan tamu yang perlu diwaspadai.
Dan RW siaga yang mendata dengan seadil-adilnya data.
Nah, terkait sanksi perbedaan PSBB dengan sebelumnya.
Sebenarnya hampir sama, bedanya dulu tidak ada sanksi.
Dengan adanya PSBB.
Maka aparat hukum diberi kewenangan memberikan sanksi.
Nah, sanksinya kami serahkan kepada wali kota dan bupati.
Menyesuaikan dengan kebijakan diskresi dari wali kota bupati.
Nah, termasuk yang ojol juga tadi.
Itu diserahkan kebijakannya apakah boleh narik penumpang atau tidak.
Hanya barang saja itu kita serahkan kepada wali kota dan bupati.
Dan kepada pabrik-pabrik yang masih buka.
Sudah kami arahkan, tolong di SK-kan mana industri-industri yang masuk strategis.
Dan boleh dibuka dan mana yang harus tutup dulu.
Bagi yang akan dibuka diwajibkan memberikan rasa aman.
Jadi pabrik industrinya harus melakukan tes masif juga.
Setelah tes masif dilakukan, maka bupati, wali kota,
Selama PSBB mengizinkan mereka jika membuktikan.
Tidak ada yang positif di pabrik itu melalui tes masif tersebut.
Tentu dengan social distancing dan protokol kesehatan.
Terakhir dari saya adalah PSBB di Jawa Barat ini.
Akan ada tiga tahap. Tahap pertama adalah wilayah tadi.
Depok, Bogor, Bogor, Bekasi, Bekasi.
PSBB kedua adalah Bandung Raya.
Jadi kami sedang mempersiapkan surat kajian data.
Karena ada lompatan di Bandung Raya, di Kota Bandung, Cimahi, KBB.
Kabupaten Bandung sedikit Sumedang.
Maka itu adalah PSBB tahap 2 yang kami rencanakan.
Dan yang ketiga jika dibutuhkan, kira-kira begitu.
Nah, Bapak Ibu yang saya hormati, saya tutup dengan sebuah semangat.
Bahwa penyakit COVID-19 ini ada tiga benteng pertahanan.
Benteng pertama adalah benteng pencegahan.
Ini mudah dilakukan tapi juga susah jika kita tidak taat.
Dan tidak disiplin.
karena benteng pertama tidak disiplin
Kalau jebol benteng pertama karena tidak disiplin.
Masuklah benteng kedua, yaitu pelacakan.
Dengan pelacakan kita tahu di mana klaster-klaster penyebaran virus.
Kalau pelacakan gagal dan jebol,
Baru benteng terakhir yang kita punya.
Yaitu benteng perawatan terhadap mereka yang sakit.
Nah, saya berharap warga Jawa Barat.
Jangan sampai COVID-19 ini langsung membobol benteng pertama.
Kedua, langsung lompat ke benteng ketiga.
Di mana orang-orang sakit ini menjadi banyak.
Dan kapasitas kita menjadi terbatas.
Dan akhirnya kita mengalami kerepotan.
Kalau tidak ada halangan menurut hitungan.
Kalau PSBB ini lancar harusnya akhir Juni.
Kita bisa tren turun COVID-19.
Tapi kalau tidak disiplin di PSBB ini,
Kita khawatir COVID-19 ini masih berlanjut.
Di bulan-bulan berikut yang melelahkan.
Dan saya juga menghimbau kepada TNI Polri.
Untuk memberikan tindakan tegas kepada provokator-provokator.
Selama PSBB ini.
Baik provokator dengan berita bohong di media-media sosial.
Maupun vandalisme-vandalisme yang mengajak anarkis.
Itu juga sudah dilakukan tindakan-tindakan yang tegas.
Mudah-mudahan dengan kekompakan.
Insya Allah kita pasti menang melawan COVID-19 ini.
Saya kira itu pengantar dari saya.
Saya persilahkan jika ada satu dua pertanyaan yang bisa kami jawab.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada? Cek.
Pak Gubernur, ada pertanyaan dari teman-teman wartawan. Apakah ada hotline aduan terkait bantuan 500.000 per keluarga?
Dan bagaimana pengawasannya?
Ya, tadi sudah saya sampaikan bahwa bantuan dari provinsi yang 500 ribu.
Itu adalah pintu nomor 6 dari 7 pintu.
Dan sudah bisa dibagikan untuk Bodebek di tanggal 15 dan 16 April.
Dan jika masih ada yang terlewat,
Hari Senin ada fitur di Pikobar aplikasi.
Di mana warga yang merasa harusnya dibantu.
Terlewat sana sini dari 7 pintu.
Masih kelewat juga.
Bisa lapor di aplikasi Pikobar.
Nanti aplikasi itu akan mengklarifikasi untuk membantu.
Poinnya adalah jangan khawatir.
Tidak boleh ada orang kelaparan, kesusahan.
Maka kita bantu dengan sistem pengaduan lewat aplikasi.
Agar disiplin dan terukur.
Apakah PSBB ini
Akan ada aplikasi khusus atau tergabung dengan Pikobar.
Selanjutnya, upaya pemerintah terhadap karyawan yang terkena PHK.
Atau dirumahkan oleh perusahaan.
Bandung Raya adalah ronde kedua PSBB.
Insya Allah akan disiapkan.
Kemudian tadi barang siapa kena PHK.
Pilih saja 7 pintu pertolongan.
Itu yang saya sampaikan ke wali kota bupati.
Bisa lewat kartu prakerja.
Kalau dia kena PHK.
Bisa lewat bansos presiden.
Kalau dia di Bodebek.
Bisa pakai dana desa.
Kalau dia PHK.
Dia pulang ke desa.
Gunakan dana desa.
Itu nggak cukup.
Masuklah dana provinsi.
Masih nggak cukup.
Dana kota kabupaten menyempurnakan.
Baru saja kita mendengarkan paparan dari Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Terkait dengan jelang pemberlakuan PSBB.
Untuk 5 daerah di Jawa Barat.
Yakni Kabupaten Bekasi, Kota Bekasi,
Kabupaten Bogor, Kota Bogor, dan Kota Depok.
Dan ini akan berlangsung pada
Atau dimulai pada 15 April 2020 mendatang.
Selama 14 hari ke depan.
Dan tentu saja.
Ada beberapa hal yang disampaikan terkait dengan.
Bagaimana mekanisme dan juga aturan yang berlaku selama PSBB.
Diberlakukan selama 14 hari.
Untuk Provinsi Jawa Barat di 5 daerah tersebut.
Dan tentu juga mekanisme bantuan bagi masyarakat.
Yang memang disiapkan.
Sudah ada mekanisme mekanisme diminta untuk pimpinan daerah masing masing.
Ini akan berkoordinasi sampai ke tingkat RT dan RW.
Untuk mendata secara valid.
Dan juga mendata secara lengkap.
Bagaimana kebutuhan-kebutuhan warganya.
Atau bantuan bantuan yang disalurkan.
Oleh pemerintah provinsi hingga pemerintah pusat.